Oh, pantesin ya. Mondi, kamu gak apa-apa kan? Coba sini Mama lihat, ada yang luka nggak?
Jangan dicek-cek begitu. Takut kenapa-napa, takut ada yang luka. Memang Teh Manis punya alat X-ray. X-ray, X-ray. Tenang. Si Kemon nih Mondi sudah digaransi sama saya.
Tangan lo kenapa?
Lo mau pukul gue? Pukul gue, Ray.
Lu berani sama kita? Hah? Men, please. Jangan sentuh dia.
Gue masih gak habis pikir sama lo, Jin. Kita sahabatan dari kecil. Gue tahu tentang semua kehidupan lo.
Tapi kenapa lo tega ngianatin persahabatan kita? Hah?
Kenapa lo milih anak-anak Falcon dan tega ngehianatin semua persahabatan kita? Hah?
Kenapa gue musuhin kalian semua?
Muka kamu udah kayak muka marah gitu.
Dokter kan bilang.
Papi jangan sampai emosinya naik.
Nanti takut serangan jantung lagi.
Kalau sekarang aku kasih tahu.
Ada apa sama Dio?
Si Dio tuh ternyata bandel banget.
Tau gak sih, Pi?
Reva tuh sebel.
Ternyata tadi tuh yang main petasan.
Di dekat rumah itu tuh dia, Pi.
Masuk bulan puasa.
Apalagi dia kan masih anak kecil.
Muka kamu marah begitu.
Hanya gara-gara Dio.
Kamu gak boleh ceritain ini semua ke papi.
Cuma khawatir berlebihan aja.
Apalagi papi baru habis masuk rumah sakit.
Terus papi kena serangan jantung lagi.
Kalau cuma memang masalah itu.
Tapi nggak perlu marahin dia.
Maklumlah dia kan masih anak kecil.
Kalau papi di sini terus.
Kayaknya aku harus minta papi buat pergi dari sini.
Tapi gimana caranya ya?
Biar papi mau pergi.
Tapi bikin papi gak emosi atau kesel.
Kenapa sih kita nggak.
Tinggal di apartemen lagi gitu balik.
Kan kita udah nginep nih di rumah mama Adriana.
Papi bisa lebih tenang juga.
Gitu kan gak akan ada gangguan macem macem.
Jadi papi bisa bener-bener.
Ya, kenapa kita nggak ke apartemen lagi aja?
Tapi kan gak enak sama Mama Adriana.
Aduh, gimana caranya ya?
Kalau tinggal di sini tuh bahaya banget.
Berusaha banget lagi bikin tapi jantungan.
Gua yang traktir lu semua, tenang aja.
Yan, lo mau ngomong serius kek?
Atau apa kek.
Duh, ngibul doang lu.
Pasti minta syarat.
Kagak.
Kali ini gue beneran.
Malam ini kan malam kemenangannya Mondi.
Traktir kalian semua.
Kalian boleh makan sebebasnya.
Mau makan apaan aja boleh.
Yang penting jangan lebih dari goceng.
nah gak bercanda
Canda. Canda udah ya.
Beneran gue traktir semua makan yuk.
Kamu baik baik aja?
Alhamdulillah kamu gak kenapa-napa.
Apa?
Kamu buruan pulang ya.
Soalnya kan yang namanya abis pertarungan gitu.
Biasanya suka ada kerusuhan.
Ya biasanya sih kayak gitu.
Tapi alhamdulillah sih kali ini gak ada kok, Ma.
Mama tenang aja ya.
Tapi jangan lama-lama pulangnya.
Mama tungguin ya.
Mama nyuruh aku pulang.
Ya udah tuh kalau gitu saya ikut kamu atuh.
jangan ikut ke rumah kamu ya
Ke ruko, jangan ikut ke rumah Teh Manis.
Tuh, sami-sami ya.
Ada makanan kucing.
Bah, eta mah pondasinya.
Soalnya nyokap udah nyuruh pulang juga.
Kasian dia khawatir.
Mari ya semua.
mba beli motor lu ke sana ya
Aja lagi.
Abah.
Juga sama gengnya cabut-cabut semua.
Terus gue nraktir dalam rangka apaan dong?
Ya kita tetap selebrasian, kita rayain kemenangan Mondi dari jauh ya kan.
Syukuran dari jauh untuk Mondi.
Bener gak?
Kalau nggak ada mondinya mah enak di elu semua. Lu juga gendut. Lu makannya ini helm.
Gua lu gadoin mau. Janji palsu lu. Bodoh, udah kita pulang. Nggak jadi makannya.
Kemon nih Mondi sudah digaransi sama saya.
Ya, pokoknya lecet uang kembali deh.
Lagi pula cowok juga lecet sedikit tidak apa-apa lah.
Mama tenang aja Mondi.
Gak ada luka juga.
Mondi baik baik aja kok.
Tapi mamanya deg-degan tau ngeliat kamu kayak gitu.
Bertarung di atas ring.
Hatinya mama tuh yang namanya perempuan kan pasti kebat-kebit.
Ini anak mama satu-satunya juga.
Kan pasti mamanya sedih lihat kamu dipukulin.
Ya Allah, kamunya gak apa-apa.
Doa mama dikabulin, kamu menang.
Makasih juga sama Abah.
Ini kan berkat Abah.
Ya itu kan memang tugasnya calon bapak.
Eh, makasih mah.
Tuh sama Gusti Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pelindung itu.
Dia memberikan perlindungan sama kamu.
Kamu jangan kayak gitu lagi.
Mama gak mau kamu bertarung-tarung lagi.
Itu rasanya, aduh, hati mama kayak mau copot.
Ada di dengkul jantungnya.
Insya Allah, Ma.
Biarin atuh teh lebih baik diri.
Kalau mau berantem teh anak-anak sekarang.
Biar jadi contoh yang baik.
Itu kan ditayangin juga di TV RCTI ya.
Biar orang teh tidak mau lagi tawur-tawuran.
Tidak baik kita teh.
Mending gini regulasinya ketat, aman ya.
Jadi teh budak tidak bawa.
tidak ada menara dibalik

Sampai jumpa.